Luang di rumah adalah salah satu alasan tanaman hias diburu. Sementara bagi para petani, peluang ini menjadi bisnis yang menggiurkan di masa pandemi. Tim Liputan CNN Indonesia.